Casis Bintara Polri yang menjadi korban begal di Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Kini mendapatkan hadiah motor dari Kapolda Metro Jaya, Irjen Karyoto.
Satrio Mukti Raharjo kembali mendapatkan penghargaan dari Kapolda Metro Jaya.
Hadiah sepeda motor ini diharapkan dapat membantu mobilitas Satrio.
Satrio menjadi korban begal di Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Calon Bintara Polri pada Jumat 17 Mei lalu.
Sebelumnya, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo memberi penghargaan kepada Satrio.
Kasus Bintara Polri yang menjadi korban begal di Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Satrio direkrut ikut pendidikan Bintara.
Kapolri mengapresiasi keberanian Satrio melawan komplotan begal.
Dan masih berniat mengikuti proses rekrutmen.
Jadi polisi yang mama mau bisa.